Sakit. Jadi sekarang lebih baik kamu istirahat aja ya. Ayo udah Mila, kamu istirahat aja. Habis ini langsung aku habisin kok buburnya. Tapi sementara ini kamu gak usah deket-deket aku dulu ya. Iya, Kak.
Kamila akan pergi tidur. Iya. Dok. Loh, kok pagi-pagi udah bangun? Bukannya kamu
Dok. Dok, sarapan dulu. Mama udah siapin tuh. Mah, Edo udah sembuh, Mah. Ini kalau Mama nggak percaya. Ya kan? Edo udah nggak panas, Mah. Alhamdulillah, Dok. Semua ini tuh karena si cantik, Mah. Si cantik itu benar-benar obat paling mujarab, Mah. Melebihi dokter.
Mana pun. Iya deh, semua ini karena si cantik. Oh ya, Mas, si cantik udah datang belum? Hah? Emangnya si cantik mau ke sini, Dok? Ya nggak tahu, tapi kemarin Edo tuh surat ke Indi. Edo bilang Edo nggak akan gangguin dia lagi.
Ya nggak mungkin lah, Andi, aku nggak datang. Kan kita udah janjian untuk ketemuan.
Tapi aku datang sini untuk ngomong sesuatu sama kamu sebelum ini.
Di, aku sebenarnya nggak keberatan sih untuk ngantar si cantik ketemu sama Kak Edo.
Cuman apa nggak lebih baik kamu sendiri, Andi?
Ndi, aku tuh kan punya urusanku sendiri juga.
Nggak mungkin kan?
Susan jadi tukang pos yang nganterin barang sama surat.
Di, kenapa sih nggak kamu aja yang nganter?
Karena itu jauh lebih bagus kan, Di?
Dan aku yakin Kondi, si cantik itu pasti akan lebih bahagia.
Karena dia bisa ngeliat papa dan mamanya sekaligus, Ndi.
Nggak ketemu papanya sendiri, ketemu mamanya sendiri.
Di, kasian kan si Cantik kalau dia udah besar nanti.
Aku yakin dia pasti akan bingung kok.
Sampai kapan sih, Ndi?
Kamu mau kayak gini terus sama Kak Edo?
Sampai kapan kalian memusuhan?
Apa nggak lebih baik aja ya kalau kamu dan Kak Edo itu berdamai?
Ana, Ana udah deh ya.
Udah, tolong jangan ceramahin aku panjang lebar kayak gitu.
Aku minta bantuan kamu, Ana.
Ini untuk sementara aja, aku janji.
Tolong antarin Cantik kepada papanya.
Biarin mereka ketemu.
Cuma buat sementara, Ana.
Apa yang mau Tante bicarakan sama saya?
Kemarin Eyang Tini sempat memberikan kamu dan Kamila paket liburan ya?
Terus kamu setuju?
Sebenarnya saya nggak setuju dengan ide ini.
Tapi saya sendiri juga nggak tahu.
Gimana cara untuk menghindarinya?
Karena tante tahu sendiri kan.
Kalau Eyang Tini keinginannya ditolak.
Dia pasti akan sakit hati.
Apalagi sekarang Eyang didukung sama mama dan papa.
Tapi biar bagaimanapun juga,
Kamu dan Kamila itu bukan suami istri.
Jadi tidak mungkin kalian menjalani liburan cuma berdua.
Bukannya saya tidak percaya sama kamu.
Tante percaya kamu tidak mungkin melakukan hal-hal yang merugikan Kamila.
Dan kamu juga nggak mungkin menyakiti hati Fadil.
Kalau Fadil sadar di saat kalian sedang pergi liburan.
Dan Fadil tahu.
Pasti ini akan terjadi kesalahpahaman yang lebih besar lagi.
Dan Fadil pasti akan berpikir.
Kamu dan Kamila itu berbuat macam-macam.
Jadi menurut saya,
Coba kamu bicarakan lagi sama Kamila.
Kamu undur liburan ini.
Sampai Fadil benar-benar sembuh.